Keluarga Yudhoyono merasa terpukul dengan vonis kanker darah yang diderita mantan ibu negara.
Putra sulung Yudhoyono, Agus Harimurti, maksud kami, membeberkan SBY sempat syok dan takut kehilangan belahan jiwanya.
AHY juga berbicara soal semangat ibunya untuk sembuh melawan penyakit kanker darah.
Komandan Kogasma Partai Demokrat ini juga membeberkan ibundanya tengah menunggu donor cangkok tulang belakang sebagai bagian dari proses penyembuhan.
Koresponden Rifana Pratiwi berkesempatan untuk berbincang dengan Agus Harimurti Yudhoyono langsung dari Singapura. Mantan Ibu Negara Republik Indonesia Kristiani Herawati atau yang akrab disapa Ibu Ani Yudhoyono telah didiagnosis menderita penyakit kanker darah dan saat ini menjalani perawatan di National University Hospital of Singapore. Lalu bagaimana keluarga besar Yudhoyono bersatu padu untuk memberikan dukungan dan juga support terhadap Ibu Ani Yudhoyono? Kita sudah bersama
Dengan putra sulung dari keluarga Yudhoyono, ada Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Terima kasih sudah meluangkan waktu kepada CNN Indonesia di tengah-tengah konsentrasi untuk merawat ibunda.
Dan pertama-tama kami juga mengucapkan prihatin dan berdoa atas kesembuhan Ibu Ani.
Terima kasih untuk doanya, saya sangat berterima kasih dan juga mewakili keluarga Pak SBY.
Saya juga mengucapkan terima kasih kepada segenap masyarakat Indonesia.
Di mana pun berada yang terus mendoakan untuk kesembuhan Ibu Ani.
Mas Agus, mungkin pertama-tama masyarakat banyak yang bertanya.
Bisa diceritakan mungkin kronologisnya keluarga besar dan juga ibunda yang kami tahu baru seminggu yang lalu ternyata mengetahui bahwa beliau ini divonis ataupun didiagnosa menderita penyakit kanker darah.
Ya, kami semua kaget terus terang.
Tidak pernah menyangka bahwa Ibu Ani harus menderita penyakit yang serius.
Ada dua permasalahan yang harus segera diambil tindakan.
Tetapi harus dilakukan yang pertama dan utama adalah membunuh sel kanker darah.
Mohon doanya mudah-mudahan lancar, ada beberapa cycles yang harus dijalani.
Baru setelah itu ada treatment yang harus dilakukan untuk memperbaiki pabrik darah yang kita kenal ada bone marrow.
Kemudian kondisi ibu sendiri selama masa perawatan dari oral dan juga injection itu bagaimana? Apakah ibu tetap semangat, kemudian stabil kesehatannya?
Ya, alhamdulillah, she is a fighter. Ibu Ani itu petarung.
Satu hal yang selalu ia sampaikan.
Gus, Memo harus sembuh.
Harus kembali pulih.
Karena Memo masih ingin melihat anak cucu Memo tumbuh dan menjadi orang yang sukses, berhasil menjadi orang. Gitu.
Mas Agus, kan selama ini Bu Ani dikenal sebagai sosok yang ceria.
Kemudian sering memotivasi putra-putrinya dan juga cucunya.
Hobi fotografi kalau kita lihat di Instagram.
Kemudian beliau sekarang sakit, dirawat yang cukup lama.
Bagaimana keluarga kondisi kebatinannya, kondisi psikologisnya menghadapi ini semua, Mas?
berat bagi kami untuk melihatnya
Menerima realitas ini.
Tapi juga segera kami menyadari bahwa ini adalah Ta'ala yang kuasa.
Yang Maha Kuasa yang tentunya kami akan menemukan berbagai hikmah dari ini semua.
Dari ujian yang berat ini.
Kami tetap bersatu dalam suka dan duka.
Memang yang sangat mengagetkan adalah karena Ibu Ani itu.
Sangat aktif selama ini.
Tidak pernah terlihat mengeluh atas kondisi apa pun termasuk kondisi badannya.
Yang kami dengar Pak SBY memang cukup terpukul ya Mas atas berita ini.
Karena kan beliau nih kalau kita lihat selalu ke mana-mana ini berdua.
Bu Ani selalu menemani beliau gitu, Pak SBY.
Memang betul seperti itu ya, Mas?
Pak SBY mengatakan Ibu Ani adalah belahan jiwa Pak SBY.
Secara humanis saya melihat kita aja ya.
Kita tahu bahwa jarang orang tua yang menunjukkan kasih sayang dan sisi romantisnya di depan anak-anaknya.
Kadang-kadang malu-malu, apa namanya, ya nggak enak lah gitu.
Tapi Pak SBY dan Bu Ani tidak pernah menyimpan itu semuanya.
Ditunjukkan rasa kasih sayang mendalam, perhatian, dan juga Pak SBY sudah menyampaikan.
Kepada kami sekeluarga bahwa Bapak akan mendedikasikan waktunya secara penuh untuk mendampingi Ibu Ani.
Mas, kemudian kalau Pak SBY akan mendedikasikan waktunya keseluruhan terhadap Ibu Ani.
Ini mungkin kita juga akan bertanya kan, cobaan ini datang di tengah masa kampanye.
Di mana Partai Demokrat juga harus berkonsolidasi.
Ada tanggung jawab terhadap rakyat, konstituen Partai Demokrat.
Kemudian bagaimana, Mas?
Apakah ini kemudian.
Sudah didelegasikan kepada Mas Agus dan juga Mas Ibas.
Atau ke sekjen atau ke DPP.
Dari karena kan Pak SBY juga pasti ditunggu rakyat untuk berkampanye, Mas, ke daerah-daerah.
Nah, yang menarik, Mbak, dan ini membuat saya terharu.
Justru Ibu Ani lah yang mengingatkan saya dan adik saya.
Kamu boleh jaga saya di sini, tetapi jangan sampai akhirnya tugas-tugas di tanah air ditinggalkan begitu saja.
Jadi di saat ibu lemah terbaring, tetapi justru yang dipikirkan adalah bagaimana saya bisa melanjutkan perjuangan, memotivasi saya.
Terakhir Mas, mungkin harapan dari Mas Agus dan juga keluarga besar Yudhoyono atas Bu Ani ini seperti apa?
Doa kami dan ikhtiar kami adalah untuk kesembuhan Ibu Ani.
Karena kami ingin terus melihat senyum.
Dan keceriaan.
Serta pancaran inspirasi yang terus diberikan Ibu Ani kepada keluarga, kepada anak-anaknya.
Dan juga kepada masyarakat, terutama kaum perempuan yang juga butuh figur, yang butuh figur untuk menyemangati.
Agar perempuan Indonesia juga semakin maju, semakin berkarya, dan semakin memiliki nilai tinggi di tengah-tengah masyarakat kita.
Terima kasih sekali Mas Agus.
Atas waktunya, sudah meluangkan waktu untuk berbincang dengan kami.
Dan sekali lagi kami dari tim CNN Indonesia mendoakan yang terbaik dan juga kesembuhan bagi Ibu Ani Yudhoyono.
Demikian wawancara saya dengan putra sulung dari keluarga Yudhoyono, Agus Harimurti Yudhoyono, Rifana Pratiwi, Devi Fitriani, Singapura.